Inilah gambar ratusan warga Kepulauan Gili Raja berunjuk rasa ke kantor Bupati Sumenep, Madura.
Mereka menagih janji Bupati Busro Karim untuk segera menuntaskan persoalan listrik di wilayah kepulauan yang tak kunjung selesai.
Akibat pembangunan pembangkit listrik tenaga diesel terbengkalai, warga kepulauan di Madura tidak bisa menikmati listrik seperti warga di daratan Kabupaten Sumenep.